Dua warga negara Indonesia yang positif virus corona merupakan warga Depok, Jawa Barat dan saat ini sedang menjalani perawatan di RSPI Sulianti Saroso.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra di sana.
Angga, bagaimana kondisi kesehatan dari dua pasien positif virus corona ini?
Sempat dinyatakan bahwa kondisinya stabil ya. Namun bagaimana kondisi terkini saat ini dan pengobatan seperti apa nanti yang akan diberikan kepada mereka berdua?
Ya, selamat malam Mevri. Memang sejak siang tadi Direktur Utama Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso yakni Muhammad Syahril.
Menyatakan hingga saat ini kondisi kedua pasien yang sudah dinyatakan terkonfirmasi positif virus corona.
Ini kondisinya dalam keadaan baik, baik itu dari pernapasan, kemudian juga kondisi demamnya ini sudah baik, pernafasannya juga sudah baik.
Namun memang tentu saja masih berada dalam pengawasan di ruang isolasi.
Jadi secara umum kondisinya memang baik, kemudian juga masih sadar, masih bisa berkomunikasi dengan tim kesehatan yang berada di RSPI.
Tentu saja tapi masih dipantau dan untuk penanganannya sendiri memang menurut Menteri Kesehatan Agus Terawan Putranto menyatakan bahwa memang hingga saat ini belum ada vaksin ataupun obat.
Yang sudah disetujui oleh WHO yang bisa terbukti menyembuhkan coronavirus.
Namun demikian, dengan meningkatkan sistem imunitas tubuh, maka virus ini akan bisa dikalahkan seperti itu dan akan bisa sembuh.
Seperti juga banyak yang sudah terjadi di beberapa negara lain termasuk dari sumber penyakit ini di Wuhan, Tiongkok seperti itu.
Jadi dengan meningkatkan imunitas tubuh dari sang pasien yang sudah terkonfirmasi, ini akan membuat mereka kembali sembuh dan beraktivitas seperti biasa.
Dan penanganan lainnya yang juga dilakukan oleh pihak Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianto Saroso.
Adalah dengan menempatkan dua pasien yang sudah terkonfirmasi virus corona ini ke ruang isolasi khusus.
Disebutnya adalah sebagai zona merah seperti itu, di mana tidak ada yang boleh masuk kecuali petugas tertentu atau.
Baik itu petugas kesehatan ataupun petugas lainnya yang sudah menggunakan alat pengaman dasar ataupun menggunakan pakaian khusus.
Seperti itu untuk bisa masuk dan berinteraksi itu adalah di zona merah.
Kemudian di luar zona merah ada zona kuning. Ini juga zona yang terlarang.
Bagi pasien-pasien lain ataupun kami para jurnalis seperti itu. Jadi hanya ada beberapa petugas kesehatan khusus yang berada di zona kuning.
Namun tingkat pengamanannya tidak seketat dari zona merah seperti itu.
Kemudian yang ketiga adalah zona biru atau tempat di mana kami, zona hijau maksud saya, yang berada di tempat di mana saya berdiri sekarang.
Ini masih berada dalam lingkup rumah sakit dan menurut Muhammad Syahril, Direktur Utama RSPI, menyatakan bahwa memang tidak perlu.
Menggunakan masker, namun jika yang memiliki penyakit misalnya batuk atau flu boleh menggunakan masker.
Baru yang keempat adalah zona biru, di mana itu adalah zona di luar rumah sakit ini. Jadi itu adalah zona yang aman seperti itu.
Jadi dengan penempatan zona seperti itu, kemudian juga meningkatkan imunitas para pasien yang sudah terkonfirmasi.
Nanti mudah-mudahan diharapkan bisa kembali sembuh seperti itu, Mevri.
Ya, Angga, selain tadi penerapan ada 4 zona ya di RSPI Sulianti Saroso.
Adakah upaya upaya lain yang dilakukan oleh rumah sakit untuk kemudian mengantisipasi penyebaran dari virus ini?
Apakah mungkin ditambah fasilitas seperti misalnya hand sanitizer, hand sterilizer, atau seperti apa?
Ya, sejauh ini saya belum melihat ada upaya itu di luar dua zona tadi, zona merah dan zona kuning. Di luar
Di zona hijau dan zona biru masih seperti biasa, tidak ada penambahan khusus misalnya hand sanitizer bagi masyarakat.
Ataupun pembagian masker.
Jadi memang di luar zona merah dan kuning ini berjalan seperti biasanya.
Namun kami belum mengetahui yang terjadi di dalam zona merah dan zona kuning itu, Mayfrey.
Karena kami belum mendapatkan konfirmasi secara resmi dan kami tidak bisa masuk ke dalam dua zona tersebut.
Tapi memang di zona hijau dan zona biru ini masyarakat, baik itu pasien yang membutuhkan sarana kesehatan lainnya di RSPI.
Ini masih bisa beraktivitas seperti biasa, masyarakat yang lain juga baik dari pihak pengamanan.
Ini juga ada beberapa yang tidak menggunakan masker.
Bisa saya katakan bahwa berjalan normal saja yang ada di dua zona ini, zona biru dan zona hijau, Mevri. Terima kasih banyak atas laporan Anda, Angga Dwi Putra yang melaporkan langsung dari RSPI.